Aditya, dokter umum yang bekerja di kapal dan memiliki jadwal tugas sebulan di laut, sebulan di darat.
Tak bisa mengikuti vaksinasi pada 14 Januari lalu.
Namun, ia dapat melakukan penjadwalan ulang sehingga divaksin setelah selesai bertugas.
Awalnya terkendala dengan saat penyuntikan pertama itu memang saat itu saya sedang bertugas di laut ya.
Sehingga tidak bisa dan baru selesai tugas saya baru bisa lakukan sekarang.
Koordinator Percepatan Vaksin Pos DKI Jakarta Marleni Desnita mengatakan,
Sejumlah tenaga kesehatan belum divaksinasi akibat sejumlah faktor.
Antara lain kendala data saat melakukan registrasi dan catatan riwayat kesehatan tenaga kesehatan.
Ada juga yang di reschedule dikarenakan pada saat di post screening kesehatan secara singkat.
Tensi dan apa namanya.
Suhu itu tensinya masih belum sesuai dengan SOP kita, targetnya masih di atas, masih tinggi.
Sehingga kami pulangkan, kita reschedule untuk di hari berikutnya.
Kira-kira seperti itu, Mas.
Aditya bersyukur masih mendapat kesempatan penjadwalan ulang pada 30 Januari.
Awalnya ia sempat ragu, tetapi akhirnya ia divaksin demi mengurangi penyebaran COVID-19.
Memang kita semua manusia ya, dokter juga manusia.
Tentunya mungkin ada yang takut.
Jarum suntik atau faktor-faktor lain.
Paling tidak itu sangat mengurangi potensi penyebaran atau potensi terinfeksi.
Ia berharap rekan sesama tenaga kesehatan.
Memanfaatkan kesempatan sebagai kelompok prioritas penerima vaksin pada tahap pertama.
Sebagai nakes ya, terutama yang menangani pasien langsung.
Dengan pasien-pasien terkonfirmasi tentunya.
Memang kita menggunakan APD lengkap.
Tapi bila ditambah dengan vaksin,
Ini akan menambah perlindungan terhadap kita pribadi dan keluarga kita di rumah.
Meski telah divaksin, perjuangan belum berakhir.
Vaksinasi merupakan salah satu dari sekian banyak upaya perlindungan untuk terbebas dari COVID-19.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta mencatat.
Hingga 28 Januari.
Roni Satria, Angga Cita Kusuma, Jakarta.